Kemarin rapat mengenai Borobudur.
Karena Borobudur mau kita rehabilitasi.
Sehingga perlu rapat dengan Gubernur Jawa Tengah.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dengan Bupati Magelang.
Malamnya kan sempat makan malam bersama juga.
Sama Pak Ganjar?
Makan malam bersama sama Pak Ganjar kemarin.
Oh, makan malamnya minggu yang lalu.
Oh. Ibu yang.
Akan Pak Ganjar sama PDI Perjuangan.